Babak demi babak kasus Pondok Pesantren Al Zaytun dan pimpinannya Panji Gumilang terus bergulir.
Kamis 20 Juli lalu, pemerintah Kabupaten Indramayu melakukan penyegelan terhadap usaha penggergajian.
Kayu yang berada di sebelah galangan kapal milik Al Zaitun di Desa Eretan Kulon, Kecamatan
Kandang Haur, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat. Penyegelan ini dilakukan terkait perizinan yang
Dinilai tidak sesuai dengan peruntukannya. Diduga usaha penggergajian kayu tersebut masih ada.
Kaitannya dengan usaha galangan kapal milik Al Zaitun yang telah disegel pada Oktober 2020.
Lalu. Sementara itu, hingga kini sudah ada 30 orang saksi diperiksa secara estafet oleh
Penyidik Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri.
Dalam kasus penistaan agama, ujaran kebencian dan berita bohong yang diduga dilakukan oleh
Pimpinan Ponpes Al Zaitun, Panji Gumilang. Sedangkan Dittipideksus Bareskrim Polri.
Tengah berfokus mengusut dugaan tindak pidana pencucian uang dan penyalahgunaan zakat.
Selanjutnya penyidik akan kembali memeriksa Panji Gumilang sebagai terlapor usai rampung.
Pemeriksaan saksi ahli. Sederet kasus dugaan tindak pidana di Pondok Pesantren Al Zaytun.
Pihak kepolisian hingga saat ini belum menetapkan tersangka. Terakhir, pimpinan Pondok Pesantren Al Zaytun.
Panji Gumilang diperiksa di Bareskrim Polri pada 4 Juli lalu sebagai saksi. Sejauh ini hanya laporan
Dugaan penodaan agama yang statusnya naik ke penyidikan yang berarti akan ada penetapan.
Tersangka. Status penyidikan kasus ini diumumkan 3 Juli lalu berdasarkan alat bukti dan keterangan.
Saksi, maka nyaris sudah
Pekan, terlapor Panji Gumilang belum juga ditahan. Sementara rentetan dugaan kasus pidana
Lainnya seperti tindak pidana penyalahgunaan zakat, korupsi dana BOS, hingga tindak pidana.
Pencucian uang statusnya masih dalam penyelidikan. Tim Liputan CNN Indonesia.